Ini bulu biang kerok. Ini bulu biang kerok. Kalau
Bulu pengen dikerok. Kalau pengen bulu dikerok, mari jalan kayak anak orok.
Bener-bener si Ella nih.
Nyusahin gua aja lu ah.
Dia nggak tahu gua ada di dalam.
Gue bakal cantik lagi dah.
Nah, karena ini nih gua.
Alis gue udah cakep lagi dah.
Gak cantik lagi.
Oh, yang ngalahin gua di gang ini.
Gua sendiri cakep dah.
Dadah.
La la la la la la la la. Kasih lagi ah.
Ya Allah, ini kok tahu ada di sini sih?
Dasar lo etel malih.
Eh, ini rumah gua. Lu mau apa?
Ya Allah, Allah, Mak.
Kalau di Arab banyakan ditebas nih tangannya nih.
Ngambil barang orang.
Ah, ngomong aja lah.
Buntut tikus kok ada.

Kok matanya dibuntut?
Aja pasti gue udah cantik ya.
Inilah suatu karma.
Alis gua gondrong. Aduh, ngapain ya?
Bukan mulutnya aja yang gondrong.
Gua udah gak cantik lagi dah.
Ajo, nih aku bawain kolak.
Sama minumannya. Makasih ya, Siti.
Thank you.
Cepi aja ini aku bawain sayur ketupat. Ya, makasih.
Cepi, ayo ini aku bawain permen sama makanan ringan.
Buat hitung-hitung buka puasa.
Semenjak kita gondrong.
Banyak banget temen cewek ya, Cep.
Makanan segini.
Kenapa? Rainbow lagi sedih.
Tapi buat buka puasa.
Boleh juga ya.
Karena Om nggak punya uang buat pulang kampung.
Om juga pengen mudik.
Makasih ya, Om bisa buka.
Puasa 5 hari pakai ini semua.
Kita harus cari uang.
Iya, kita mau jual rambut. Kan Om punya.
Banget. Wah, banget, Mak. Makasih. Gimana? Jadi nggak pengen beli ini? Iya. Eke beli 3 karung ya. Eke 4 karung.
Pokoknya kalau ke sini rambutnya udah ada ya.
Cepetan cukur biar dia botak. Cepetan. Hah? Duduk. Duduk mana? Situ.
Begini Pak Grino, saya punya ide biar bisa ngilangin bulu yang ada nempel di badan kita.
Ya, kalau kagak percaya ikutin aja saya.
Awas ya. Ayo cepetan, Mak. Yuk, yuk, buruan yuk, buruan yuk.
Ini ada api.
Udah mau sembuh kagak?
Oh, gue tahu. Bulu ketek lu bakar ya?
Lu bener-bener tega lu.
Ini muka gua.
Enak aja lu.
Ah, udah berisik dah. Ikutin, mau sembuh nggak?
Sekarang. Habis Lebaran.
Gua kalau bukan si Ipan gua gak mau nih.
Tangan ke depan.
Tangan ke depan.
Hai, mana? Bang, gua buka, Bang.
Kayak kadal gua.
Yang bener lo.
Duk yang, duk duk yang.
Dung dung yang, dung dung yang.
Bulu semakin panjang.
Ini bulu semakin panjang.
Kalau pengen bulunya hilang.
Kalau pengen bulunya hilang.
Mari sama-sama kita bergoyang.
Mari sama-sama kita bergoyang.
Mudahan di bulu ketek.
masuk gini ya t
Dung dung rock.
Dung dung rong.
Dung dung ro.
dung dung rog
Rock.
Ini bulu biang kerok.
Ini buruk biang kerok.
Kalau bulu pengen dikerok.
Kalau pengen bulu dikerok.
Mari jalan kayak anak orok.
Jalan kayak anak orok.
Muter, muter.
Mana nih? Mau ke mana jalannya? Ke mana? Bilangin ngapa?
Ke mana sih? Sini.
Bulu biang kerok bulu.
Kamu nyiksa banget ya, Pan?
Pan, ini ngomong-ngomong gue udah panas nih, Pan.
Eh, bulu kipan.
Lu jangan ngerjain gua lu ya.
Dari tadi gue liat di bulu ketek udah rontok.
Ampun dah.
Arakan aja.
Nah.
paham paham paham bro
Hei, hei, hei, kabur, kabur. Hei, hei, hei, kabur.
Sekarang mana uangnya?
Rambutnya asli nggak?
Asli dong.
Masa palsu sih?
Ini uangnya.
Oh, makasih ya.
Barangnya Om angkat ya. Oke. Sekarang aku pergi dulu ya.
Sampai jumpa.